Anda kembali bersama Prime News. Seluruh provinsi telah mengumumkan kenaikan upah minimum provinsi atau UMP 2000.
Ketentuan itu diatur dalam Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 18 Tahun 2000.
Nah, upah minimum 2023 ini dihitung menggunakan formula yang mempertimbangkan variabel pertumbuhan ekonomi, inflasi, kemudian juga indeks tertentu.
Formulanya adalah, kita lihat, formulanya adalah upah tahun sekarang ditambah dengan upah tahun sekarang ditambah dengan penyesuaian nilai upah minimum yang akan ditetapkan sama dengan upah minimum tahun berjalan.
Dengan penyesuaian nilai ditambah dengan nilai tambah dikali dengan upah minimum berjalan.
Ini sebenarnya ada hitung-hitungannya sendiri dan pengusaha, kemudian buruh dan juga pemerintah yang lebih mengerti.
Tapi apabila hasil penghitungan penyesuaian nilai upah minimum ini melebihi 10%.
Selain itu, jika pertumbuhan ekonomi bernilai negatif nanti penyesuaian nilai upah minimum hanya akan mempertimbangkan variabel inflasi saja.
Dan khusus untuk daerah provinsi hasil pemekaran, maka untuk pertama kali berlaku upah minimum provinsi induk.
Seperti bunyi dalam pasal 11 Permenaker nomor 18 tahun 2000.
Kita lihat berapa sih besaran UMP 2023 di sejumlah provinsi.
Kenaikan terendah ini saya dapatkan datanya kira-kira Selasa sore kemarin ya.
Sementara hari Rabu ini seluruh provinsi sudah menetapkan UMP-nya dan sudah berubah.
Yang tercatat di sini adalah Sulawesi Utara.
Gubernur Sulawesi Utara Olly Dondokambey menetapkan UMP 2023.
Sebenarnya untuk hingga sore tadi setelah seluruh provinsi mengumumkan UMP-nya.
Jadi ini adalah provinsi yang terendah kenaikan persentasenya.
Selanjutnya, ada provinsi atau ibu kota kita, Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI menetapkan UMP sebesar 4,9 juta rupiah dari sebelumnya yaitu 4,6 juta rupiah.
Walaupun kenaikannya termasuk yang paling rendah, DKI ini masih mencatat sebagai daerah dengan UMP tertinggi.
Juta rupiah.
Sementara itu, yang tertinggi presentase kenaikannya sejauh ini tercatat ada dari provinsi di wilayah Sumatera, yaitu Sumatera Barat.
Disusul oleh tetangganya Jambi yang menetapkan UMP 2023 sebesar 2,94 juta.
Lalu bagaimana dengan provinsi di wilayah Pulau Jawa?
Sementara itu disusul dengan UMP Jawa Timur.
Tahun 2023 ini menjadi sebesar Rp2.040.244.
Dan ada tiga daerah dengan UMP terendah di Indonesia.
Yang pertama kita lihat adalah Jawa Barat.
Sementara UMP Yogyakarta tahun 2023 ditetapkan naik menjadi 1,9.
Namun provinsi ini sementara masih menempati posisi paling bontot dengan upah minimum provinsinya.
Sebesar Rp1,958.000.
Sementara itu, laju kenaikan UMP memang semakin menurun dari tahun ke tahun.
Jauh lebih rendah ketimbang di masa pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Jadi kenaikan UMP pada masa pemerintahan Presiden Jokowi sejauh ini adalah yang terendah setelah reformasi.
Tapi lagi-lagi variabelnya banyak, termasuk salah satunya adalah terkait dengan inflasi.
Nah, kita lihat tadi sudah ada 38 provinsi yang menetapkan upah minimumnya.
Giliran upah minimum kabupaten kota yang akan disahkan.
Dan UMK ini paling lambat diumumkan 7 Desember 2022.
Namun ada juga yang sudah ketok palu untuk UMK 2023, yakni Kabupaten Bekasi.
Ada selisih sekitar 345 ribu dari tahun sebelumnya.
Dan UMK Kabupaten Bekasi ini menjadi yang tertinggi ketiga di Jawa Barat.
UMK terbesar pertama yaitu Karawang yang mencapai Rp5,176 juta.
Kemudian Kota Bekasi sebesar 5.158.000.
Anda bisa lihat bahkan ketiga wilayah ini lebih besar dari Provinsi DKI Jakarta.
Dan penetapan UMK Bekasi tahun 2023 ini dilakukan setelah melalui perdebatan yang cukup alot.
Sedangkan kalangan pengusaha menginginkan sebaliknya.
Bahkan sempat ada wacana untuk tidak menaikkan UMK 2000.